Itu nama preman yang terkenal.
Iya, tapi sekarang udah gak ada.
Kamu pernah ketemu orangnya?
Belum, cuma dengar ceritanya aja.
Kok saya nggak pernah denger ya?
Ya wajar atuh.
Kang Mus kan sehari harinya cuma di rumah sama di sini.
Jadi kurang bergaul.
Kenapa Bang Edi nanya gitu?
Kayaknya kamu mandinya kurang bersih.
Kang Mus sudah masuk?
Izin, saya ke depan.
Kamu kasih gula?
Ini kopi, bukan kolak.
Kenapa dikasih gula?
Biasanya kan memang dikasih gula.
Gula itu merusak rasa kopi.
Darah? Bukan, Bos. Kemarin dihajar Tony.
Kamu kalah sama Tony.
Saya ke depan.
Lagi sibuk nggak?
Ada yang mau aku omongin.
Ada masalah apa lagi?
Sebetulnya bukan masalah.
Terserah namanya apa.
Yaudah, ngomong aja.
Bos di tempat aku kerja.
Ternyata dia itu teman bos saeb.
Kenal dan pernah kerja bareng.
Bos kamu dulunya copet?
Iya, sama kayak aku.
Kamu mantan copet juga?
Yaudah, kita ketemu di sana.
Iya, tapi mau mandi dulu.
Terus Pak Junaidi ngebentuk tim ABC.
Aksi berantas copet.
Kita ngelacak keberadaan bos saeb.
Tapi mau ngebujuk mereka buat berhenti jadi copet.
Tapi pas Pak Junaidi sama Gugum ke sana.
Mereka nggak ada.
Terus kemarin Pak Junaidi berhasil ketemu bos saeb.
Setelah dapat info dari orang lain.
Pak Junaidi berubah pikiran.
Kayaknya dia jadi ragu buat nerusin misi aksi berantas copet.
Kenapa bisa gitu?
Omongan bos saeb kayaknya memang beracun.
Makanya kamu sempat kebujuk jadi copet.
Terus kamu sendiri gimana kalau tim aksi berantas copet bubar?
Aku gak mau aksi berantas copet bubar.
Aku mau lanjut.
Berdua sama Gugum.
Kang Cecep bisa bantu.
Kalau saya ketemu Saeb.
Gak akan saya bujuk dia berhenti jadi copet.
Langsung saya seret ke kantor polisi.
Itu lebih simpel, nggak bertele-tele.
Kalau pas lagi nggak ada kerjaan.
Atau kalau kerjaan udah beres.
Saya siap aja bantu kamu.
Baru mau aku telpon.
Udah nelpon duluan.
Itu namanya kotak batin.
Kamu tadi ada apa mau nelpon saya?
Pak Junedi kayaknya ragu buat nerusin tim ABC kita.
Aksi berantas copet.
Tapi aku mau lanjut.
Kang Cecep mau bantu.
Jadi kalau Pak Junaidi mundur,
Aksi berantas copet anggotanya aku.
Saya udah kerja.
Saya keterima di showroom mobil.
Barusan saya tuh.
Mau ngasih tahu itu.
Saya kan kerjanya sales.
Jadi kalau kamu perlu saya.
Saya akan ada buat kamu.
Gak usah lebay.
Gak usah bilang.
Kalau kamu perlu saya,
Saya akan ada buat kamu.
Ini saya udah mau berangkat.
Aku udah di jalan.
Ini makanan kesukaan Kang Bahar.
Kok ke bapak manggilnya Kang?
Jadi saya juga manggilnya begitu.
Kalau yang saya tahu.
Kang Bahar itu nama preman yang terkenal.
Tapi sekarang udah nggak ada.
Kamu pernah ketemu orangnya?
Cuma dengar ceritanya aja.
Kok saya nggak pernah denger ya?
Ya wajar atuh.
Kang Mus kan sehari harinya cuma di rumah sama di sini.
Jadi kurang bergaul.
Masa Kang Mus nggak tahu kalau dulu ada preman terkenal namanya Kang Bahar.
Memangnya ada gitu?
Ece nggak tahu.
Kang Bahar itu terkenal, Ce.
Tapi saya nggak tahu Sukanta.
Tahu Kang Bahar?
Dulu preman terkenal.
Tapi sekarang udah meninggal.
Cuma mau tahu aja.
Kalau nggak penting, nggak usah nanya.
Mending kamu siapin kicimpring yang mau saya kirim.